Masih tentang Bank Indonesia, Komisi 11 DPR akan mengambil suara atau voting Deputi Gubernur dan Gubernur Bank Indonesia pada Rabu 28 Maret 2018.
Ini dilakukan setelah uji kelayakan dan kepatutan atau fit and proper test dilakukan.
Anggota Komisi 11 Hendrawan Supratikno memastikan hasil voting ini akan keluar pada Rabu sekitar pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Hendrawan menambahkan hingga kini Komisi 11 belum memiliki calon unggulan untuk posisi Deputi Gubernur BI.
Ketiga calon deputi Gubernur BI adalah Budi Waluyo, Wiwik Sisto Widayat, dan Dodi Zulverdi.
Sementara calon tunggal Gubernur BI adalah Peri Warjiyo.
Dilansir Detik Finance, khusus untuk pemilihan Gubernur BI, nantinya setiap anggota Komisi 11 akan menentukan pilihan setuju atau tidak setuju.
Bagaimana profil ketiga calon deputi Gubernur Bank Indonesia?
Kita simak informasinya berikut ini.
Yang pertama adalah Dodi Budi Waluyo dengan pendidikan ekonomi studi pembangunan dan University of Colorado di Amerika Serikat.
Dengan karir sempat menjadi asisten Gubernur Kadep Kebijakan Ekonomi Moneter BI.
Kemudian juga Kadep Perencanaan Strategis dan Humas BI, dan juga sempat menjadi anggota Working Group G20.
Dan organisasi dunia lainnya.
Kemudian calon yang kedua adalah Wiwik Sisto Widayat yang lahir di Sukoharjo pada tahun 19.
Dengan pendidikan terakhir di Business Administration di Swinburne University yang lulus pada tahun 90.
Kemudian juga karirnya sempat menjadi staf Departemen Sumber Daya Manusia BI.
Dan juga Direktur Eksekutif Kepala Perwakilan BI.
Provinsi Jawa Barat.
Dan calon Deputi Gubernur BI yang terakhir adalah Dodi Zulverdi yang lahir di Bandung pada tahun 19.
Pendidikan terakhir di Economics Policy Management di Columbia University.
Sempat menjadi staf di Departemen Sumber Daya Manusia SDMBI.
Dan juga Direktur Eksekutif Kepala Departemen Pengelolaan Moneter.
Komisi 11 DPR meminta pandangan dari tiga pakar terkait nama.
Periwarjo yang diajukan Presiden Joko Widodo sebagai calon Gubernur Bank Indonesia yang baru.
Tiga pakar yang diundang masing-masing Rizal Ramli, ekonom yang juga mantan Menko Kemaritiman.
Kemudian Sigit Pramono, pakar perbankan, serta ekonom A. Prasetyantoko.
Dipimpin Ketua Komisi 11 DPR Ahmad Hafiz Thohir. Alhamdulillah.
Rapat dengar pendapat ini digelar terbuka Senin sore.
Menurut Rizal Ramli, Gubernur BI yang baru harus memiliki ketahanan tinggi terhadap tekanan dan menjaga independensi.
Mulai tahun ini faktor politik akan banyak menekan bank sentral.
Seperti tekanan untuk tidak menaikkan suku bunga.
Rizal juga menilai rekam jejak Perry Warjiyo yang diusulkan sebagai calon gubernur BI punya pengalaman yang cukup baik. Umum sih calon gubernur Perry pengalamannya cukup banyak dalam sama luar negeri. Orangnya juga enak lah, konsensus.
Tapi kami ingin mengatakan bahwa tugas Bank Indonesia tidak hanya soal stabilitas nilai tukar dan inflasi.
Tapi juga membuat yang lain-lain itu jadi lebih baik sehingga stabilitasnya makin kuat.
Yang kami minta Bank Indonesia satu berupaya agar supaya long term, short term financing.
Yang 50% dikuasain asing.
Itu diubah jadi long term, sehingga stabilitas makroekonomi kita dan moneter kita akan jauh lebih bagus.
Sekaligus tingkat bunga bisa juga diturunkan.